Kita beralih ke informasi lain.
Ribuan buruh perkebunan kelapa sawit di Kabupaten Lamandau, Kalimantan Tengah.
Menggelar aksi mogok kerja dan demonstrasi.
Para pekerja sawit ini menuntut haknya kepada pihak perusahaan.
Yang belum juga membayarkan gaji mereka.
Kendati sudah mendekati Lebaran.
Sekitar 1.600 buruh perusahaan perkebunan kelapa sawit.
Melakukan aksi demo di kantor Basecamp PT Gemaraksa Hupasaran.
Di Kecamatan Buli, Kabupaten Lamandau, Kalimantan Tengah.
Ketegangan pun tak terhindarkan.
Beruntung suasana bisa dikendalikan oleh aparat kepolisian.
Setelah perwakilan perusahaan memberikan pernyataan.
Menurut perwakilan pekerja,
Aksi ini dilakukan untuk menuntut hak berupa uang gaji.
Uang lembur dan uang beras yang sampai saat ini.
Belum dibayarkan oleh perusahaan.
Bukan menuntut yang lebih, Pak.
Cuma menuntut hak gaji kita itu aja.
Supaya dibayarkan full gitu loh.
Kalau sekarang ini kan gaji satu bulan HK.
Plus premi sama apa natura kayak itu kan.
Itu kan dipotong lagi separuhnya baru.
Yang dibayarkan itu.
Sementara itu pihak perusahaan beralasan.
Belum bisa membayar gaji pekerja sawit ini.
Karena pencairan uang perusahaan di bank masih terhambat.
Sedangkan jumlah yang harus dikeluarkan cukup besar.
Yaitu sebesar 7,4 miliar rupiah.
Untuk membayar lebih dari 1.600 orang pekerja sawit.
Karena ini.
Adalah.
untuk mencari uang yang lebih
kita mencoba mengusahakan
untuk mencari uang yang lebih
kita mencari uang yang lebih

kita mencari uang yang lebih
Pada hari Senin ini, insya Allah.
Seandainya memungkinkan kita bisa menegosiasi.
Kendati demikian, pihak perusahaan mengaku
Terus mengupayakan pencairan uang bisa disegerakan.
Perusahaan berjanji paling lama Senin besok.
Para pekerja sudah bisa mendapatkan haknya.
Samsudinur, Lamandau, Kalimantan Tengah.